Selasa 13 Juli menjadi hari yang bersejarah bagi perwira muda TNI.
Mulai hari itu, mereka resmi lulus dari pendidikan dan bertugas sebagai perwira TNI.
Namun, bagi Letda Laut Always Giving Hamonangan Tiris, hari itu menjadi sangat spesial.
Selain berhasil lulus dari Akademi Angkatan Laut, ia juga mendapat predikat lulusan terbaik.
Ia berhak mendapatkan trofi Adi Makayasa.
Let the Laut Always Giving adalah potret kegigihan dan perjuangan seorang pemuda untuk menjadi anggota TNI.
Ia berasal dari keluarga sangat sederhana.
Ayahnya hanya bekerja sebagai juru parkir di Jayapura, Papua.
Selain itu, ia berasal dari suku Papua yang kadang dipandang sebelah mata.
Namun hal ini justru memotivasi dirinya untuk meraih kesuksesan.
Saya harus membuktikan bahwa saya orang biasa, berasal dari keluarga yang sederhana juga.
Bisa membuktikan kemampuan saya.
Buktikan bahwa saya juga sebagai putra Papua juga punya kompetensi yang mampu bersaing dengan anak.

Kesuksesan anak merupakan kebanggaan orang tua.
Tak terkecuali bagi ayah Letda Always Giving.
Meski tak mampu memberikan banyak materi.
Sebagai orang tua, sang ayah berhasil menanamkan nilai dan prinsip hidup yang kuat.
Pesan khusus Bapak kepada kedua anak kekasih.
Supaya kelak bisa menjadi prajurit-prajurit yang baik bagi bangsa dan negara.
Jangan nekok-nekok kiri kanan.
Jalan sesuai apa yang sudah dimandatkan oleh bangsa dan negara.
Itu pesan Bapak kepada mereka.
Dan kalau sudah di atas, jangan lupa lihat ke bawah, yaitu bawahan-bawahan itu yang supaya menjadi pimpinan yang bijak. Bagi Leta Alwes, keluarga adalah motivasi utamanya.
Kesuksesannya menjadi juara di Akademi Angkatan.
Laut ia persembahkan kepada keluarganya. Untuk keluarga sih saya harapkan dapat membantu keluarga dalam hal ini kan saya masih punya dua orang adik. Mungkin dengan adanya saya dan juga kakak-kakak saya mungkin lebih meringankan beban orang tua, sehingga orang tua saya bisa lebih tenang. Meski demikian, ini bukanlah akhir dari pertarungan hidup bagi
Letda Laut Always Giving. Jalan pengabdian justru
Baru saja dimulai. Tapi kesuksesannya meraih peringkat pertama di akademi bisa menginspirasi pemuda Indonesia lainnya. Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.